3 tiap Jumat eksklusif di GTV.
Aku mau semua happy bersamaku.
Ada-ada aja ya nih kalian ya.
Lain kali jangan nggak usah pakai backsound ya, Mas.
Kalau nggak pakai backsound kamu nggak bakalan ketawa, tetap cemberut.
Saya sengaja memang fales-falesin, kalau enggak kamu kan bakal diem terus.
Suara saya bagus sebenarnya. Mau.
Mau denger? Enggak, Mas, terima kasih.
Oh ya mah, aku nanti mau mampir dulu ya ke rumah Pak Al.
Mau ngambil berkas yang udah ditandatangani sama Al.
Karena Pak Al lagi sibuk buat konferensi pers di kantor polisi, Ma.
Itu undangan buat Pak Al udah kamu kasihkan belum?
Karena sibuk ngejar Elsa dan Ricky.
Saya jadi lupa soal pertemuan saya sama Jennifer.
Kamu bengong aja sih, Mama tanya kamu.
Itu acara persiapan buat pertunangan kamu itu udah kamu selesaikan belum?
Hah? Gimana persiapannya? Lancar kan?
Mah, nanti aja ya kita bahasnya.
Aku lagi buru-buru soalnya.
Wong acaranya itu udah sebentar lagi, Randy.
Kamu jangan urusan kerjaan terus dong.
Urusan kamu ya kamu selesaikan juga.
Semua ini kayak kerasa mimpi ya.
Masa iya sih saya beneran tunangan sama Jennifer?
Saya harus bicara langsung sama Jennifer soal ini.
Sebelum semuanya terlanjur.
Yaudah, aku jalan dulu ya, Ma.
Ya, tapi ingat yang tadi Mama bilang itu, kamu kerjain ya.
Udah cantik meni-meni, tinggal pakai gincu deh.
Habis itu langsung live menyapa netizen di luar sana.
Ada yang gabung.
Apaan sih dateng-dateng udah main gangguin aja.
Suka-suka aku lah, orang ini sosial media aku kok.
Kenapa? Pasti situ kepo kan sosial media aku apa aja yang aku posting.
Idih, GR lu ya.
Dasar tuh posting.
Begini nih, saking kegandrungannya main sosmed.
Sampai kemarin like foto lama gue segala.
Bener, Ger, itu mah soal lain kali.
Kangen tuh. Bisa jadi, Ger.
Situ yang nge-like foto Kiki duluan.
Pakai ngatain aku nge-like foto situ lagi.
Lagi nih, kayak gak ada kerjaan aja gue ngeliat foto lo.
Emang suka ya orang kadang kalau nggak mau ngakuin kebenaran tuh kayak begini nih, terlalu gengsi.
Pegang. Nih, nih, nih, nih, nih, tuh lihat, tuh lihat.
Karena Kiki di situ kan lagi cantik-cantiknya tuh kalau di sosial media.
Ini pasti lo berdua nih biang keroknya kan?
Kita kabur aja, Ger. Gue kabur.
Mas Bobo.
Ini mah bener-bener ya.
Trio nggak karu-karuan itu kalau udah diketahui kenyataannya mesti langsung kabur, mesti langsung kabur.
Mau aja kalau udah kalah.
Udah gak usah cemberut ya.
Kalau orang cemberut itu cantik atau jelek?
Jelek, Pak, nggak cantik.
Nah, sekarang mama lagi cemberut. Berarti mama jelek dong.
Rena mau gak bantuin papa?
Aku bantu ya. Aku mau baca puisi.
Anak papa udah bisa bikin puisi.
Kok pintar sekali sih, yang ngajarin siapa?
Miss Olipa yang udah ajarin aku.
Cucu oma pinter banget ya, udah bisa bikin puisi.
Yaudah ayo sekarang kamu baca puisinya buat mama.
Papa iringin ya, pakai musik.
Aku. Begitu baik dan cantik mamaku.
Aku juga sayang balon biru, Oma, dan Encus.
Aku mau semua happy bersamaku.
Ada-ada aja ya nih kalian ya.
Lain kali jangan nggak usah pakai backsound ya, Mas.
Kalau nggak pakai backsound kamu nggak bakalan ketawa, tetap cemberut.
Saya sengaja memang fales-falesin. Kalau enggak kamu kan bakal diem terus.
Suara saya bagus sebenarnya. Mau dengar?
Sayang puisinya mama suka banget loh.
Sama-sama.
Aduh, cucu Oma pinter banget sih bikin puisinya. Eh, Oma bangga banget loh, cucu Oma udah bisa bikin puisi.

Ada yang belum masuk puisi.
Aku juga sayang.
Aduh, gemoy, gemoy. Udah bagus-bagus puisinya tadi.
Pakai ditambahin segala.
Rena itu masih kecil dan polos.
Dia mengatakan semua apa adanya.
Mungkin Rena juga merasakan ikatan dengan Mas Nino.
Meski dia nggak tahu kalau Mas Nino itu adalah ayah kandungnya.
Yaudah kalau gitu kita pulang aja yuk.
Oke, saatnya jemput calon istri.
Kakak mau jemput Kakak Michi.
Enggak, nggak mau.
Nanti kakak pacaran mesra-mesraan, aku ngapain jadi nyamuk?
Tuh, nyamuk.
Habis nyamuk dibawa-bawa.
Yaudah, kakak jalan dulu deh kalau nggak mau ikut.
Jadi nanti kan aku mau masak-masak.
Terus aku beli bahannya tuh banyak.
Aku kayaknya gak mungkin deh selesain masakannya sendirian.
Jadi kalau nanti Kak Michi mau diajak ke sini buat bantuin aku masak, gak apa-apa kok.
Kamu kan pintar masak.
Gak mungkin dong kamu gak bisa padu paduin bumbu bumbunya.
Ih, apaan sih, Li?
Orang gak kangen, biasa aja.
Yaudah, kalau begitu kakak juga kebetulan mau ngajak kakak Michi ke sini.
Kita makan siang bareng nanti ya.
Jalan dulu, jangan lupa dikunci.
Kalau kamu nggak kunci, berarti kamu lupa.
Kakak jalan dulu.
Mana lu berdua?
Apaan sih lo, Ger?
Keterlaluan banget tau gak lo?
Si Gary ini bener-bener ya. Jelas-jelas dia yang suka Kiki.
Sekarang bilang gak mau sama Kiki.
Emangnya dia kira Kiki mau apa sama dia?
Ya, tapi kan si Kiki Aminarti itu responnya positif, Ger.
Terus dia like foto-foto lama lo, ya kan?
Nah, bener tuh, Ger.
Si Kiki itu buktinya udah ngasih lampu hijau ke lo.
Gue jamin deh lo bakal suka banget sama Kiki Miarti.
Gue gak akan suka sama Kiki Aminarti.
Si Gary ini bener-bener ya. Jelas-jelas dia yang suka Kiki.
Sekarang bilang gak mau sama Kiki.
Emangnya dia kira Kiki mau apa sama dia?
Eh, kucing garong.
Ngaca.
Gak usah GR deh.
Kayak tampang dia berlebihan aja.